Inilah video amatir pertunjukan konser orkes dangdut yang saat ini tengah viral di jejaring sosial.
Acara ini digelar dalam pesta hajatan salah satu keluarga di Kelurahan Mustikasari, Mustika Jaya, Kota Bekasi, Jawa Barat, Minggu malam.
Akibat kejadian tersebut, Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi memanggil semua camat di Kota Bekasi.
Ia mengingatkan para camat agar memperketat protokol kesehatan COVID-19.
Guna menekan penyebaran COVID-19, pemerintah Kota Bekasi akan mengadakan rapid test secara masif termasuk di lokasi hajatan.
Sementara itu, agar kejadian serupa tak terulang, Pemkot Bekasi juga akan memperketat izin pesta hajatan dan menganjurkan warga agar menggelar pesta hajatan secara drive-thru.